Saudara, kegiatan Teman Sedekah Subuh Kompas TV kembali digelar. Kali ini di kawasan Terminal
Purabaya, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur. Program kolaborasi antara KG Media dengan Kita Bisa dan
Juga relawan Seribu Senyum ini mendapat respon positif dari pemudik serta pengelola warung.
Lantaran dapat membagikan makanan sahur gratis saat kegiatan mudik.
Mulai dari pemudik, kru bus, hingga petugas yang mendapatkan giliran jaga di kawasan terminal.
Purabaya, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, pada Sabtu dini hari turut memanfaatkan program
Teman Sedekah Subuh yang menyediakan sajian sahur yang digagas oleh KG Media yang juga
Berkolaborasi dengan Kitabisa dan juga Relawan Seribu Senyum.
Dari 150 porsi paket makanan sahur yang dibagikan secara gratis. Bagi para pemudik,
Program ini sangat dirasakan manfaatnya, terutama di tengah aktivitas mudik yang mereka lakukan.
Gratisnya. Semoga selalu.
Sementara itu, bagi pengelola kedai makanan yang turut dilibatkan,
Kegiatan Teman Sedekah Subuh ini merupakan salah satu program yang tepat sasaran.
Lantaran diselenggarakan di terminal saat aktivitas mudik tengah berlangsung.
Sehingga banyak yang turut merasakan manfaat dari program Teman Sedekah Subuh ini.
Diharapkan, program serupa bisa terus dilanjutkan pada tahun-tahun berikutnya.
Karena selain dapat memberikan bantuan, program ini juga bisa menjadi salah satu ladang amal.
Terutama pada saat bulan suci Ramadan.
Kita hari ini alhamdulillah kerjasama dengan Yayasan Seribu Senyum.
Mengadakan sahur gratis untuk orang-orang yang ada di terminal.
Yang memang waktunya sahur memang sekarang kan musimnya rame.
Yang ketinggalan bis kita tampung di sini.
Bagi rekan-rekan yang pencari penumpang, ngamen, ngasong, jasa angkut.
Kru-kru yang nginep di sini, alhamdulillah terakomodasi dengan diadakannya acara ini.
Direktur Yayasan Seribu Senyum Muhammad Syafrizal Izaki menjelaskan,
Dipilihnya lokasi Terminal Purabaya dalam program sedekah subuh ini.
Karena terminal dinilai merupakan salah satu titik di mana para pemudik
Pengemudi, serta kru bus lainnya, dan petugas berkumpul.
Rencananya, program Teman Sedekah Subuh ini akan kembali dilaksanakan di beberapa titik di Kota Semarang.
Hari ini kita berbagi sekitar 150 ya, terhitung sejak hari kemarin.
Sama hari ini di Surabaya dan insya Allah besok sama lusa di Semarang.
Untuk mereka yang mudik atau buat masyarakat yang sedang masih mencari nafkah di malam hari.
Mas Zaki mungkin ada alasan sendiri nempatin di Purabaya.
Pertama di Surabaya kan sebagai tempat orang itu banyak itu ya, wirawiri ya.
Jadi kita pengen masyarakat yang mudik itu bisa sahur secara bersama-sama dan gratis.
Sehingga at least ketika mereka perjalanan kuat puasanya gitu.
Oke, kalau di Surabaya emang sama Semarang.
Kita menyasar lokasi yang dekat dengan terminal atau stasiun.
Karena kita punya harapan masyarakat yang sedang mudik.
Termasuk ABK, termasuk kernet sama supir, mereka bisa ikut sahur di sini bareng-bareng gitu.
Bagi masyarakat yang ingin berdonasi dalam program Teman Sedekah Subuh,
Bisa langsung berdonasi melalui link bit.ly/temansedekahsubuh.
Atau melalui aplikasi Kitabisa yang tersedia di Play Store.
Hasil donasi kalian nantinya akan dikonversikan oleh tim KG Media melalui sejumlah program.
Seperti pembagian makanan sahur gratis,
Yang akan membagikan makanan berbuka puasa kepada warga dan teman pulang kampung.
Yang akan memberangkatkan masyarakat untuk mudik secara gratis.